Sat, selamat ya. Lara, selamat ya. Tante ikut senang. Satria selamat ya. Lara pasti bangga punya ayah.
Seperti lo. Makasih juga, Andre. Terima kasih banyak. Ya. Andre! Ingat jantung nenek. Ya. Iya, Nek. Niat Satria.
Kan baik. Baik? Baik apa? Baik buat siapa? Hah? Kan nenek udah bilang, nggak ada tuh cerita ngangkat-ngangkat anak si Lara itu. Eh, malah kamu bikin pesta segala. Kamu mau ngelawan nenek ya? Aku nggak bermaksud.
Melawan nenek. Dan gak ada gunanya juga nenek ngelarang aku. Karena sekarang Lara udah resmi menjadi anakku secara hukum. Kamu itu egois, tahu nggak? Cuma memikirkan diri kamu.

sampai jumpa di video selanjutnya
Bisa niru Andre? Apa sih susahnya? Apa mentang-mentang karena dia bukan cucu kandung Mama, terus lantas
Dia nggak peduli sama Mama gitu. Ya Allah, Mai. Kamu berhasil ngambil hasil tes ini? Ini yang
Asli ya? Iya, Teh. Maya sama Mirza yang ambil dari Pak Hamid. Maya, makasih ya. Ini sangat berarti buat kakak. Iya, Mas Andri, cuman Maya kasihan sama Mirza. Ya, demi ngelindungin Maya.
Dan ambil hasil tes itu Mirza digebukin sama Pak Hamid. Hah? Ya Allah, Andre, kasihan Mirza. Bapak benar-benar kelewatan.
Sekarang kamu nggak usah khawatir ya. Biar nanti aku bicara.
Sama nenek supaya Mirza itu tinggal di rumah kita aja.
Supaya Pak Hamid nggak bisa jahat sama dia. Iya, Andre. Iya. Makasih ya, Ma. Sama-sama, Teteh. Eh, lu pikir lu lebih pintar dari gua? Hah? Gua lebih pintar dari lu, tahu nggak? Pacar lu boleh bawa itu surat. Gua punya
Impiannya. Pak, jangan, Pak. Ah! Lo inget ya, gua akan kasih surat itu sama orang-orang itu. Pak. Bapak. Pak. Pak. Pak. Bapak. Sayang, salam dulu dong sama temennya. Ya. Satu lagi sebelahnya. Kenalan, nama aku Lara. Ya.

Cuma bisa beli itu, pasti.
Dianya jelek. Bilang apa, Lara? Makasih, Om. Lara, kok kado dari ayah dibuka? Lara.
Jadi tambah cantik, ya. Pak. Kok sepi sih? Tuh Bapak pergi lagi. Bapak! Za, Astagfirullahaladzim. Mai. Mirza kenapa? Mai, Mai, aku nggak apa-apa.
Dan sekarang tuh lebih gawat, Mai.
Ternyata Bapak tuh punya fotokopi hasil tes itu.
Dan sekarang Bapak tuh lagi menuju rumahnya Mas Andri untuk ngebongkar semuanya, Mai.
Mendingan kita sekarang ke sana yuk.
Zaza, tapi kamu harus ke rumah sakit dulu.
enggak enggak enggak enggak enggak usah enggak usah
Enggak, nenek nggak sudi ikut-ikutan di pesta itu.
Nek, harusnya.
Nenek bangga sama Satria.
Karena dia sudah melakukan sesuatu yang baik buat Lara.
Mereka bilang Satria itu baik.
Iya, Nek. Ini kan peristiwa yang penting.
Ini harus hargai.
Kalau seandainya Uyut nggak ikut,
Sita juga nggak ikut deh.
Padahal kan di situ ada badut kesukaannya Sita.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saya mohon perhatiannya dulu sebentar.
Saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada semuanya yang sudah menyempatkan diri.
Untuk datang ke sini.
Saya ingin menginformasikan kepada kalian semua.
Kalau putri cantik yang berdiri di depan saya ini.
Yang bernama Lara.
Sekarang dia udah resmi menjadi putri saya.
Kasih, Ayah. Makasih juga, sayang.
Kan kasih sayang saya yang
Nggak pernah saya lakukan. Dan saya juga tidak tahu gimana rasanya.
Tapi semuanya sekarang sudah berubah.
Karena putri cantik ini. Putri cantik ini yang di depan saya.
Hidup saya menjadi berubah.
Sejujurnya saya ingin berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala.
Karena saya sudah dipertemukan sama Lara.
Dipertemukan sama anak ini.
Sekarang hidup saya jadi lebih berwarna.
Saya benar-benar bahagia sekarang.
Ayah juga sayang banget sama Lara.
Dewi bangga sama Nenek.
Bapak mau ke mana? Saya ada bisnis sama
Saya bilang saya ada perlu sama mereka. Tidak bisa, Pak. Pak, ayo kita.
Kayak gini sama Mas Andre ya. Ayo sekarang kita pulang. Bapak ayo.
Atau ini anak mati? Hah?
Maya. Gua cekek nih anak, Pak.
Sat, selamat ya.
Lara, selamat ya.
Tante ikut senang.
Satria selamat ya.
Lara pasti bangga punya ayah seperti lo.
Makasih juga, Andre.
Terima kasih banyak. Ya. Andre!